Artis Nikita Mirzani meluapkan kekecewaannya di Pengadilan Negeri Serang, Banten, Senin siang.
Nikita sempat membanting mikrofon dan melemparkan berkas di hadapan majelis hakim dan jaksa penuntut umum.
Peristiwa tersebut terjadi saat sidang ke-6 terdakwa pencemaran nama baik.
Yang menyeret Nikita Mirzani dengan agenda pemeriksaan saksi.
Nikita kesal lantaran saksi Dito Mahendra lagi-lagi mangkir hingga kali ketiga pemanggilan.
Dengan alasan belum pulih dari sakit demam.
Di persidangan ini Nikita Mirzani sempat terlibat adu mulut dengan jaksa.
Lantaran ia merasa permohonan izin berobatnya yang selalu dipersulit.
Padahal dari hasil pemeriksaan kesehatan, tulang belakang Nikita terbukti telah terjadi pengapuran.
Yang mengakibatkan penyempitan di tulang punggung dan peredaran darah di kepala tidak berfungsi dengan baik.
Iya, kalau itu sama Pak Edward tuh selalu dipersulit saya kalau mau ke rumah sakit. Bilangnya.

Sampai benar-benar sakit banget, baru kemarin akhirnya bisa dirujuk. Dan
Mungkin harus lumpuh dulu kali, baru orang Serang ini mau membantarkan saya kali.
Atau tunggu gimana dulu saya nggak tahu itu.
Cuman dia sama Tuhan yang tahu. Lempar.
lepar berkat juga tadi
Ya itu juga cuman nggak sengaja kesenggol itu terbang sendiri aja.
Pokoknya di sini kan semua serba mengejutkan ya.
Mic aja bisa terbang kan.
Tercatat hingga Senin kemarin.
Dito Mahendra sudah 3 kali mangkir dari panggilan sidang.
Rencananya Pengadilan Negeri Serang dan Polresta Serang Kota akan menjemput paksa Dito Mahendra pada sidang selanjutnya.
Adi Mazda, Serang, Banten.